Dan untuk mengetahui kondisi terkini Museum Nasional atau Museum Gajah pasca kebakaran, kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Siva Hanifah.
Selamat pagi Siva, bagaimana kondisi di sana pagi ini dan apakah pemicu pasti kebakaran sudah diketahui dan sejauh mana dan sampai kapan Museum Nasional ini akan ditutup sementara untuk umum?
Ya, selamat pagi, Freddy. Memang betul bahwa Museum Nasional Indonesia ini telah mengalami kebakaran tadi malam pada Sabtu 16 September 2022.
Namun untuk kondisi saat ini memang api ini sudah dipadamkan, selesai dipadamkan sejak tadi malam sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Nah, ini bisa saya tunjukkan bahwa saat ini saya hanya bisa melaporkan dari depan.
Ataupun wajah Museum Nasional di bagian depan.
Nah, untuk lokasi kebakarannya ini ada di gedung A ataupun di bagian belakang.
Sehingga memang tidak bisa terlihat dari di depan ini, namun ada di sekitar di balik gedung ini bisa terlihat.
Nah, untuk update terakhir, memang sebagian besar bangunan di area belakang ini mengalami kebakaran yang sudah hangus.
Terutama di bagian atap juga tembok ini sudah ambruk dan juga hangus.
Untuk lebih detailnya lagi bahwa di gedung A ini ada sekitar 4 ruangan yang habis terbakar.
Kemudian memang terkait dengan penyebabnya ini masih belum diketahui secara pasti.
Namun diduga terjadi akibat dari korsleting dari letupan AC ataupun pendingin ruangan di bangunan non permanen ataupun bedeng dari pekerja proyek di belakang bangunan ini.
Kemudian memang terkait dengan kronologinya sendiri.
Yaitu dari api yang berasal dari bedeng tersebut. Ini sempat terjadi adanya letupan, kemudian merambat ke bagian depan di gedung permanennya, yaitu di gedung A.
Kemudian sekitar pukul 8 ini sudah mulai dikerahkan sebagian besar dari tim pemadam kebakaran.
Total ada 14 unit dan juga 56 personel.
Hingga akhirnya sekitar pukul 9.30 malam sudah masuk proses pendinginan dan pukul 12 lewat 15 menit ini sudah dinyatakan.
Bahwa api sudah padam, sudah diamankan juga.
Kemudian memang terkait dengan dampak ataupun kerugian dipastikan tidak ada korban jiwa.
Namun untuk artefak ataupun benda bersejarah di Museum Nasional ini masih belum dipastikan seberapa banyak yang terdampak dan seberapa banyak yang sudah diamankan.
Namun sebagai informasi juga Museum Nasional ini terdapat tiga gedung, ada A, B, dan juga C.
Untuk bagian kebakaran ini ada di bagian A.
Kemudian secara total ini ada lebih dari 190 ribu artefak ataupun benda bersejarah yang ada di museum ini.
Namun kita masih belum diketahui seberapa banyak yang terdampak seperti itu.
Kemudian juga dari tim Museum Nasional ini telah membentuk tim investigasi internal nantinya untuk mengetahui penyebab pasti.

Dan juga untuk melakukan investigasi.
Seberapa banyak artefak yang terdampak dan juga yang sudah diamankan.
Tentunya juga bekerja sama dengan pihak berwenang untuk memastikan bahwa segala proses investigasi ini telah dilakukan secara transparan.
Kemudian juga selama proses ini bisa dilihat bahwa memang museum ini masih ditutup, belum terbuka untuk umum.
Dan masih belum mendapatkan informasi lebih lanjut hingga kapan nantinya akan dibuka kembali.
Kami masih akan menunggu lebih lanjut lagi.
Terkait dengan update selanjutnya.
Baik, terima kasih untuk laporannya.
Siva Hanifah, produser lapangan CNN Indonesia, melaporkan langsung dari Museum Nasional Jakarta.
Selamat kembali bertugas.